Komnas HAM melakukan otopsi atas jenazah Siyono yang tewas setelah ditangkap Densus 88 di Klaten, Jawa Tengah.
9 dokter forensik dari Muhammadiyah melakukan kegiatan otopsi.
Pemuda Muhammadiyah menjaga sekitar makam Siyono di Desa Pogung, Cawas, Klaten, Jawa Tengah.
Hal ini untuk mengantisipasi penolakan warga atas rencana otopsi Siono yang tewas setelah ditangkap oleh Densus 88 beberapa hari yang lalu.
Beberapa ahli forensik dari Muhammadiyah terlibat dalam otopsi ini.
Sebelumnya warga sempat menolak rencana otopsi.
Sementara beberapa anggota organisasi Islam menjaga rumah almarhum Siyono.
Menurut rencana, hasil otopsi akan diumumkan sekitar 10 hari lagi.
Tindak lanjut hukum atas kasus ini akan diumumkan tim Komnas HAM.
Sesuai dengan permintaan Komnas HAM, ya. Komnas HAM itu punya hak penyelidikan.
Kemudian Komnas HAM secara resmi meminta kepada Muhammadiyah.
Muhammadiyah tentu kan punya banyak infrastruktur ya untuk membantu proses mencari keadilan yang dilakukan oleh Bu Suratmi.
Nah, akhirnya atas permintaan Komnas HAM itu Muhammadiyah menyanggupi.
Akhirnya Muhammadiyah membentuk tim forensik Muhammadiyah.
Nah, tim forensik Muhammadiyah yang hari ini sedang melakukan.
Otopsi itu ada 9 orang.